Kementerian Kesehatan mengonfirmasi temuan pasien pertama cacar monyet atau monkeypox di Indonesia.
Pasien disebutkan berasal dari DKI Jakarta, seorang laki-laki berusia 27 tahun.
Hal ini disampaikan oleh juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril.
Dalam konvers yang digelar secara online pada Sabtu sore.
Di mana ia mengatakan bahwa pasien tersebut punya riwayat perjalanan ke luar negeri.
Syahril juga menyebut gejala yang dialami pasien tidak terlalu berat.
Pasien juga sudah menjalani tes PCR dan tes lainnya.
Hingga saat ini pasien masih dalam pemantauan tim medis.
Sebelumnya Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO telah menetapkan cacar monyet sebagai darurat kesehatan global.
Sejumlah negara juga sudah menetapkan wabah cacar monyet sebagai darurat kesehatan.
Di Indonesia sendiri, kasus terkonfirmasi baru satu kasus.
Dengan gejala di tanggal 6.
Tanggal 14 itu ada demam.
Kemudian juga ada pembesaran kelenjar limfe.
Tapi keadaannya baik ya, artinya tidak sakit berat.
Dan ada cacarnya atau ruam-ruamnya di muka, di telapak tangan, kaki, dan sebagian di sekitar alat genitalia. Ya.
Nah, ada satu kesigapan dari petugas kesehatan di Jakarta ini.
Terima kasih Ibu Widya, rumah sakitnya begitu.